Milikmu. Aku masih. Jangan ada keraguan lagi. Iya, Ma. Terima kasih ya. Makasih banyak ya, Ma.
Mama udah bikin ini semua untuk aku sama Mas Al.
Mama sayang sekali sama kalian berdua.
Papa, Mama, kamarnya bagus banget.
Aku nanti malam bobo sama mama sama papa ya.
Boleh kan, Ma?
Kan kamar ini kamar Rena juga.
Yaudah kalau gitu kalian siap-siap.
Mama sama Kiki udah siapin untuk barbecue malam ini.
Panggang daging.
Lama banget sih.
Sorry ya jadi nunggu lama.
Lama banget sih.
Yaudah yuk kita jalan.
Gak enak sama Tante Rosa udah nungguin.
Emang harus ikut barbekyuan segala?
Ya, nggak harus sih.
Tapi kan kita udah diundang, gak?
Nggak enak dong kalau nggak datang.
Gimana kalau kita ke tempat lain?
Cabana Night.
Itu kan tempat minum-minum, enggak?
Aku gak mau kalau ke sana.
Kok lu pede banget sih?
Lagian gue juga tahu kali, laki baik-baik untuk perempuan yang baik-baik.
Gue punya tujuan lain.
Gue pengen cari petunjuk siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Tapi kenapa harus ke sana?
Bawel banget sih.
Udah bawel banget sih.
Udah dikasih marinasinya?
Belum sih tadi.
Buat apa itu, Mas?
Aduh, lagi ini olesin butter di sosisnya.
Bisa nggak mau aku bantuin?
Gak apa-apa udah.
Itu si Uya sama Kiki sama Mirna udah mulai panggang dagingnya tuh.
Boleh deh kalau kamu mau nih.
Jadi kamu yang mau bantuin?
Kamu harus belajar.
Cuma ngeles-ngeles doang.
Mama, kita main kembang api yuk.
Loh, kamu gak mau bantuin ini?
Mau main kembang api aja?
Tadi aku udah bantuin Oma.
Sekarang kita main kembang api.
Ya udah kalau gitu aku temenin Rena dulu ya.
Sana main.
Hati main kembang apinya ya. Hati-hati ya.
Sini aku bantuin ya.
Mama ngeledek atau gimana nih?
Bisa lah, Ma.
Aku sekarang masak telur aja bisa.
Telur apa telur mata sapi, dadar.
Jago aku mas sekarang.
Aldebaran Alfahri bisa masak telur.
Aku sempat diajarin sama Andin.
Kalau papa kamu masih hidup pasti dia bakal heran dan bangga ya.
Karena setahu mama sama papa tuh Al paling anti masuk dapur.
Andin yang ngajarin kamu?
Merubah kamu banget jadi pribadi yang rajin masak, lebih hangat.
Mama suka itu.
By the way, tadi waktu pulang sekolah mama ajak Rena ke klinik gigi.
Tapi waktu mama browsing, alamat klinik Hexagon itu nggak ada ya?
Malah waktu mama lihat, heksagonal itu nama lembaga tes.

Ya enggak lah, Ma. Ngapain aku ngajak Rena ke tempat tes DNA?
Tapi kenapa Rena bilang?
Sebut nama heksagonal ya?
Itu jadi di.
Waktu aku ngajak Rena ke tempat.
Itu memang di dekat klinik gigi itu.
Ada semacam mural gitu, Ma.
Mungkin Rena salah baca.
Ya mungkin bacanya itu, mungkin dikira itu klinik giginya.
Salah baca berarti ya.
Ya namanya anak kecil kan, Ma.
Apa pun juga dibaca sama Rena.
Udah, udah.
Udah semua? Udah rata? Belum sih, Ma.
Dikit lagi. Sebelah sini dong, olesin dong.
Ini barbecue sauce-nya. Udah.
Udah numpuk. Udah numpuk.
Yaudah sini kamu duduk, Mama bawa ke Uya sini.
Biar dipanggang. Thank you.
Aldebaran yang sudah.
Mau masuk dapur. Thank you, sayang.
Ya, Ren. Iya, Pak.
Dan menanyakan beberapa informasi.
Tentang Ricky, Pak. Terus?
Informasi apa yang kamu dapat?
Iya, menurut Pak Rafael.
Ricky itu belum menikah, Pak, dan punya.
Banyak pacar. Keuangannya dan.
Pekerjaannya pun bagus, Pak.
Dan keluarganya berada.
Dia nggak mungkin dibayar sama bayar.
Karena dia.
Tidak butuh uang saya.
Terus gali informasi lebih dalam ya, Ren.
Cari tahu lagi ya.
Baik, Pak, saya akan selidiki terus.
Oke, terima kasih.
Terus kabarin saya ya.
Gue belum percaya sepenuhnya sama Elsa.
Gue yakin kalau Elsa.
Udah berbohong dan Ricky bekerja sama.
Dengan Elsa. Tapi gue belum punya.
Jauhin dari mata.
Udah jangan digituin sayang, ya.
Pelan-pelan ya, Nak.
Nih, pelan-pelan aja.
Pertanyaan besar belum terjawab sampai sekarang.
Ayah kandung Reina sebenarnya.
Apa udah saatnya?
Gue selidiki lagi identitas Rena yang sebenarnya.
Oh ya, jadi gini loh.
Tadi kan pas gue sampai di rumah sakit.
Gue gak sengaja ketemu temennya Roy.
Dan sekarang dia tuh ngegantiin posisinya Roy.
Di bandnya Roy. Oke.
Terus? Lo tau dia bilang apa?
Kaget gue dengarnya.
Udah jelas lama sih.
Gue pengen cari informasi.
Gue pengen cari bukti.
Ya sekarang gini, lo mikir.
Mau nanya sama Elsa, dia nggak bakal jawab.
Tapi itu kan kejadiannya udah lama banget gak?
Dan aku yakin banget orang-orang.
Yang ada di cabana juga gak bakalan inget kejadian itu.
Roy itu nggak mungkin cuma sekali dua kali ke sana.
Lebih daripada itu.
Dan orang-orang di sana pasti masih ingat lah.
Dan kebetulan teman gue ada bartender di sana.
Ya siapa tahu dia bisa.
Kasih informasi dan masih kerja di sana.
Ya, tapi kan kita pernah nanya sendiri.
Sama Om Surya dan Tante Sarah, nggak?
Bilang kalau Elsa itu sama sekali nggak.
Sedekat itu sama Roy.
Jadi apa mungkin mereka malam-malam
Berdua ke cabana.
Telepon Om Surya gimana?
Siapa tahu dia bisa kasih tahu.
Benar juga ya.
Bentar gue telepon ya.
Terima kasih ya Mas atas kunjungannya.
Dan mampir lagi ke sini.
Sama-sama, Pak, kopinya mantap.
Alhamdulillah, terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Angga.
Om bilang sama saya, Elsa sama Roy nggak pernah deket dan nggak ada hubungan sama sekali.
Ada apa enggak?
Ada apa? Cerita aja.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Cuman teman saya sempat ngeliat Elsa sama Roy keluar dari Cabana Night.
Dan itu tempat minum, Om.
Dan masalahnya ketika teman saya tanya sama Elsa, Elsa bilang itu bukan dia.
Karena sekarang saya jadi benar-benar bingung.
Saya malah baru tahu kalau Elsa dan Roy pernah pergi berdua dan keluar dari tempat seperti itu.
Ya mungkin teman saya salah lihat kali, Om.
Yaudah kalau begitu, Om.
Sebelumnya saya minta maaf Om ya.
Kalau sekarang saya sudah ganggu waktu istirahat Om.
Sekali lagi, sekalian salam buat tante.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa dan Roy ke tempat minum.
Lo tau gak sih?
Om Surya bilang apa?
Elsa itu gak pernah dekat sama.
Dan mereka nggak pernah pergi ke Cabana Night.
Ya mungkin temen kamu salah lihat kali.
Ya cuman gak ada salahnya kan kalau kita cek ke sana.
Siapa tahu kita bisa dapat informasi.
Siapa dalang dibalik semua ini.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Cuman teman saya sempat ngeliat Elsa sama Roy keluar dari Cabana Night.
Dan itu tempat minum, Om.
Dan masalahnya ketika teman saya tanya sama Elsa.
Elsa bilang itu bukan dia.
Karena sekarang saya jadi benar-benar bingung.
Apa jangan-jangan waktu itu Elsa hamil sama Roy?
Apa ditanyain kok malah diem aja, ada apa?
Nggak ada apa-apa.
Yakin, kamu gak biasanya kayak begini loh, Pak. Kamu gak biasanya ngelamun-ngelamun.
Ada apa sih?
Enggak ada apa-apa.
Papa ke toilet dulu sebentar ya.
Aku kok ngerasa sikap papa aneh ya?
Apa ada yang disembunyikan sama papa?
Aku bener-bener sedih banget, sayang.
Aku gak nyangka Mbak Andin bisa.
aku juga gak nyangka
aku juga gak nyangka
aku juga gak nyangka
Sebagai suami kamu.
Aku akan lindungi kamu.
Mending sekarang kamu mandi.
Habis itu kamu istirahat.
Sa, jadi kapan nih gue bisa dapat bayaran gue?
Nanti bisa dateng kan?
Ya jaga-jaga aja kalau misalkan gue butuhin lo buat ngejelasin.
Kayak yang gue bilang kalau kemarin.
Ya, boleh aja sih.
Tapi lo tau kan?
Apa yang gue mau sebagai bayarannya.
Semalam bersama lo.
Gue itu udah punya suami loh.
Ya terus kenapa?
Orang kita nggak ada komitmen kan?
Pokoknya ketika gue udah ngelakuin.
Anggap aja ini sebagai simbiosis mutualisme.
Kalau lo ingkar janji, gue bisa bocorin semuanya, Sa.
Si Ricky malah ngancem gue sekarang.
Alasan apa ya biar gue bisa nolak permintaan Ricky?

Hari ini baru aja gue datang bulan.
Nanti gue kabarin ya.
Biasanya sih sekitar seminggu.
Untung hari ini Ricky percaya sama alasan gue.
Tapi setelah seminggu dari sekarang.
Alasan apa lagi yang harus gue buat untuk menghindari Ricky?
Gue udah nunggu lo bertahun-tahun, Sa.
Nunggu lo seminggu lagi.
Gak masalah buat gue.
Gue harus hapus chat dari Ricky.
Kok kebaca Nino.
Itu akal-akalan Angga aja, Ma.
Pengen berduaan aja sama Michi tuh.
Tapi mereka tuh cocok loh.
Selamat ulang.
Semoga mama selalu diberikan kesehatan.
Diberikan umur yang panjang.
Terima kasih anak mama sayang.
Bahagia selalu ya, Bu.
I will bersama kalian semuanya.
Maaf kalau aku belum bisa menjadi anak yang mama inginkan.
Kamu anak yang selalu Mama banggakan.
Ada hadiah untuk mama.
Cari. So beautiful. Aku pasangin ya, Ma. Thank you ya kalian. Aduh, Mama jadi terharu. Sorry.
I love it. Mama suka sekali. Thank you.
Thank you ya. Memang. Aku juga punya kado buat mama.
Oma, aku punya kado.
Aduh, apa ini? Aduh, ini kok cantik sekali, Rena yang bikin.
Mau buka ya? Gimana bukanya? Oh.
Bu Bos. Ya. Ibu.
Udah naik gaji semua.
Eh,
Ini ada kado dari Kiki, Mbak Mirna sama Uya.
Emang kadonya ndak seberapa sih, Bu. Cuma kita bertiga bikinnya penuh kasih sayang dan cinta buat Ibu.
Mudah-mudahan Bu Bos suka ya, Bu, ya.
Duh, ini saya buka ya, kamu pegang ya Al ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mertua idaman warga Pondok Pelita.
Muka Rosa, rambutnya Andin.
Thank you ya, kalian perhatian sekali. Terima kasih.
Saya pajang di kamar saya nanti.
Punya hadiah lagi.
Hadiah apa? Banyak sekali hadiah dari Rena. Apa?
Aku, Papa, Mama buat nyanyi buat Oma.
Yaudah, cepet nyanyi. Oma mau denger.
Suaraku jelek, mah.
Ya, I know that, tapi nggak apa-apa lah untuk malam ini.
Ini aja dulu kan di depan keluarga juga.
Kita main gitar, kamu yang main gitar, aku sama Rena yang nyanyi.
Ide bagus, Andin.
Tapi nyanyi lah dikit.
Pegang ya, awas pecah nanti ya.
Aku masih ada di sini, masih dengan perasaanku yang dahulu.
Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Aku masih di tempat ini, masih dengan setia menunggu kabarmu.
Masih ingin mendengar suaramu.
Cinta membuatku kuat begini.
Ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu.
Ku terpaku, aku meminta.
Din, saya percaya kalau kamu bukan pembunuh Roy.
Tapi jauh di dalam lubuk hati saya.
Saya pun berharap kalau Rena bukan anak Nino.
Tapi dekat di doa.
Eh, Ren, kamu udah pulang?
Eh, gimana rencana kamu? Udah berhasil semuanya?
Udah, Ma, lancar semuanya.
Alhamdulillah, Mama seneng dengernya.
Besok-besok kalau kamu butuh bantuan mama lagi.
Mama siap, Ren.
Atau kalau Pak Aldebaran mau angkat Mama jadi karyawannya juga.
Mama siap juga.
Ya nggak apa-apa, Mama udah tahu kerjaannya kayak gitu, Mama suka.
Ya udah, Mama mau ke minimarket di bawah.
Mau beli telur, soalnya di dalam kulkas kamu telurnya habis.
Besok pagi Mama buatin martabak telur kesukaan anak Mama, ya.
Sepertinya masih banyak yang harus diselidiki.
Kalau seandainya Ricky bohong soal Mbak Elsa, apa yang Mbak Elsa janjikan ke dia?
Sampai Ricky mau bantu.
Sedangkan Ricky nggak butuh uang dari Mbak Elsa.
Apa mereka dekat?
Saya harus ulik semua ini.
Lebih jauh lagi besok.
Udah tenang aja yuk.
Selamat datang, mau minum apa?
Saya pesan ice cafe latte aja satu ya, Mas.
Michi, mohon maaf, di sini bar nggak jual kopi latte.
Wedang jahe aja sekalian.
Ah, gimana sih, gue pesan aja deh.
Mau pesan apaan?
Ya pokoknya aku nggak mau minuman yang beralkohol ya nggak?
Itu tuh haram, tau gak?
Aku pesen es lemon tea aja deh satu ya, Mas, ya.
Michi, di sini nggak ada jual lemon tea juga.
Pokoknya janji, gue bakal pesen minuman yang gak mengandung alkohol, gak bikin mabok sama sekali.
Muktel namanya. Aman.
Tapi bener ya, bukan alkohol.
Mas, saya mau pesan di sini mocktail yang paling spesial dua.
Baik, Mas, ditunggu ya.
Ya Mas, ada yang mau ditambah?
Saya mau tanya, di sini yang namanya Dennis masih kerja nggak ya?
Masih kok, itu dia.
Oke, kalau begitu nanti habis dari sini.
Ini.
Sampaikan sama Dennis.
Ada temannya mau ketemu, namanya Angga.
Baik, Mas, permisi.
Lo tuh kenapa sih kayak ketakutan gitu?
Kan ada gua di sini gua jagain.
Gue bakal jadi malaikat pelindung buat lo.
Ya, gimana aku nggak takut, nggak orang aku nggak pernah ke tempat-tempat kayak gini.
Ya kan sekarang tinggal gua ke sini, aman kan?